Jakarta dikenal sebagai kota melting pot atau kota di mana sejumlah kebudayaan mulai dari suku dan juga agama melebur menjadi satu.
Salah satu yang menarik untuk kita telusuri adalah Jakarta sebagai melting pot para keturunan Arab yang kita kenal sebagai Kampung Arab.
Kita akan menelusuri berbagai kampung Arab di Jakarta, dimulai dari Kampung Arab Pekojan.
Daerah Pekojan yang terletak di Kecamatan Tambora, Jakarta Barat, dikenal sebagai Kampung Arab karena sejak abad ke-18 banyak pendatang dari Yaman Selatan yang tinggal di sini.
Kampung Arab Pekojan dikenal sebagai kampung Arab pertama di Jakarta.
Hingga kini, sejumlah bangunan bersejarah masih berdiri kokoh di Pekojan.
Salah satunya adalah Masjid Langgar Tinggi yang dibangun saudagar Arab pada 1249 Hijriah atau 1829 Masehi.
Masjid ini menjadi saksi kisah awal para saudagar Arab yang datang ke Jakarta.
Alhamdulillah, dulu dari apa namanya kita orang-orang Arab ini kebanyakan dari Yaman.
Mereka datang dari Yaman.
Berdakwah dan syiar Islam sambil berdagang.
Bukannya cari duit di dalam syiar Islam.
Tapi mereka hasil dagangan mereka dipakai buat kepentingan Islam, kepentingan dakwah.
Selain bangunan masjid, ada jembatan kambing yang juga dikenal di Kampung Arab Pekojan.
Jembatan Kambing dinamakan demikian karena kegemaran orang Arab akan kambing.
Dan di sekeliling jembatan ada banyak warga keturunan Arab.
Yang berjualan kambing.
Bertahun-tahun berlalu, banyak orang Arab dari Pekojan kini berpindah tempat tinggal.
Dengan demikian, ada sejumlah kampung Arab yang dikenal di Jakarta.
Salah satunya yang banyak dituju orang Arab adalah daerah Condet, Jakarta Timur.
Kalau cerita bisa masuk ke keturunan Arab di sini gitu ya, itu pertama emang dari kita kan punya keluarga besar.
Terus saudara-saudara banyak yang awal itu perpecahan itu jadi pertama.
Kayak Kampung Arab Pekojan, terus Kampung Arab Tanah Abang, Kampung Arab Pasar Minggu, mungkin yang sekarang nggak terlalu banyak.
Nah, terus masuk lagi ke daerah Condet, terus Bogor.
Nah, tapi yang paling banyak ini sekarang ini di Condet yang kita tahu.
Jika orang Arab di Pekojan banyak berdagang kambing, beda halnya dengan orang Arab di Condet.
Letak daerah Condet yang ramai dengan lalu lalang kendaraan bermotor.
Dimanfaatkan orang Arab untuk berdagang parfum dan kuliner khas Arab.
Jalan-jalan ke Kampung Arab rasanya tidak lengkap kalau kita tidak mencicipi kuliner khas Arab.
Nah, di Kampung Arab Condet terdapat beragam kuliner Arab.
Di antaranya adalah yang akan saya coba kali ini ada nasi kebuli dan juga nasi mandi.
Rasanya saya akan memilih nasi mandi.
Karena kalau nasi kebuli rempah-rempah khas
Arabnya begitu terasa, kalau nasi mandi juga sama.
Rempah-rempahnya terasa tapi ada rasa gurih dan juga creamy-nya.